Adik aku itu kan seorang guru ngaji.
Dan aku akan memanfaatkannya untuk kemenanganku.
Kamu harus menjadi tim sukses.
Maaf Kak, tapi aku gak bisa.
Aisyah, kamu cuma menyuruh ibu-ibu untuk memilih aku.
Dan aku akan menyiapkan amplop buat mereka.
Berikanlah petunjuk kepada kakak hamba.
Jika kakak hamba terpilih menjadi pemimpin.
Jadikanlah ia pemimpin yang penuh dengan amanah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Aku baru selesai sholat duha.
Aisyah, kamu gak usah takut ya.
Kakak kamu lagi keluar kok.
Aku tuh suka ngeliat kamu.
Aku tuh sebenarnya udah lama suka sama kamu.
Gimana kalau kamu jadi istri kedua aku?
Aku janji aku nggak akan kasih tahu siapa-siapa.
Ini rahasia kita berdua, Kak.
Kamu juga jangan sampai tahu.
Aku nanti bakal kasih semua yang kamu mau.
Masya Allah, Kak. Kenapa kakak punya pikiran kayak gitu?
Aisyah, kamu jangan takut ya.
Kakak janji, ini cuma kita berdua yang tahu.
Enggak, Kak. Kakak udah keterlaluan.
Ais, Ais.
aisyah aisyah aisyah tunggu dulu
Dulu.
aisyah teman teman kamarmu
Aisyah, sebentar.
Ada apa ini?
Ngapain kamu di kamar Aisyah?
Adik kamu tuh keterlaluan ya.
Masa dia nggak mau dengerin omongan aku sih?
Aku minta dia baik-baik supaya bantu kamu pas pemilihan.
Biar kamu tuh kepilih.
Dia malah maki-maki.
Enggak, Kak. Kak Bayu bohong, Kak. Tolong percaya sama aku, Kak.
Kamu itu benar-benar nggak tahu diri ya.
Seharusnya kamu hormat sama dia.
Ingat ya, sekali lagi kamu ngelakuin ini.
Sebentar lagi kita akan mengadakan pemilihan kepala desa.
Ibu-ibu jangan sampai terjebak atau salah pilih.
Kita harus memilih pemimpin yang penuh amanah.
Bukan pemimpin yang tidak amanah.
Atau pemimpin fasik.
Pemimpin yang fasik itu apa, Aisyah? Saya nggak tahu.
Salah satu tanda akhir zaman adalah dengan terpilihnya pemimpin yang fasik.
Dan pemimpin yang fasik itu adalah
Pemimpin yang jauh dari kebenaran.
Hidup bermewah-mewahan dan jauh dari amanah.
Siapa pun yang memilih pemimpin yang fasik.
Hukumnya dosa besar, Bu.
Aisyah, kakak kamu kan mau mencalonkan jadi kepala desa.
Dia termasuk pemimpin yang fasik nggak?
Pokoknya kita harus memilih calon pemimpin yang benar.
Aku punya ide cemerlang, Mas.
Kita bisa paksa Aisyah buat ngerayu ibu-ibu supaya memilih aku, Mas.
Nah, kalau ibu-ibunya udah setuju.
Suami-suaminya kan juga pasti ikut, Mas, memilih aku, ya kan?
ah iya kamu beneran
aku juga beneran
ya.
Adik aku itu kan seorang guru ngaji.
Dan aku akan memanfaatkannya untuk kemenanganku.
Kamu harus menjadi tim sukses.
Maaf Kak, tapi aku gak bisa.
Aisyah, kamu cuma menyuruh ibu-ibu untuk memilih aku.
Dan aku akan menyiapkan amplop buat mereka semua.
Ya Allah, Kak. Aku mohon tolong jangan kotori majelis taklim dengan niat dan ambisi kakak untuk jadi kepala desa.
Aisyah, apa susahnya sih kamu cuma memaksa ibu-ibu supaya memilih aku?
Kalau mereka nggak mau, ya udah kamu bilang aja sama mereka.
Kalau kamu itu nggak mau ngajar mereka ngaji lagi. Apa susahnya sih?
Kak, walaupun kakak adalah kakak kandung aku, tapi tetap aja yang namanya pengajian itu bukan tempat untuk kampanye.
Oh, jadi kamu gak mau mendukung aku?
Oke, aku akan tunjukin ke kamu kalau aku bisa memanfaatkan majelis taklim supaya mereka semua memilih aku.
Oh iya.
Ibu jangan lupa datang ya ke acara pengajian yang saya buat.
Ustadznya itu terkenal loh, Bu. Ceramahnya juga bagus sekali.
Pokoknya nanti kalau ibu-ibu semua pada datang, saya siapin makanan yang enak-enak buat ibu-ibu.
Iya dong, ada door prize-nya lagi, Bu.
Ibu-ibu jangan lupa datang ya, saya tunggu loh kehadirannya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya ibu-ibu ya.
Jangan lupa datang ya, Pak. Ajak anak sama istrinya.
Ah, besok datang ke pengajian ya.
Dalam rangka apa nih Pak Bayu bikin pengajian?
Masa mengaji dalam rangka apa sih, Pak?
Mengaji itu untuk mencari ilmu supaya hidup kita berkah dunia dan akhirat.
Pak Bayu udah taubat nih.
Masa berbuat baik untuk orang lain dicurigai?
Jangan lupa besok datang ya, ustadznya top.
sering muncul di tv tv

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah, alhamdulillah.
Dengan izin Allah Subhanahu wa taala.
Kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini.
Dalam kesempatan ini saya akan menyampaikan tausiah saya yang sangat penting.
Tentang pemimpin masa depan.
Itu Ustadz siapa sih?
Saya kok baru kenal.
Kata Bu Ratna itu sudah terkenal.
Hadirin jamaah sekalian.
Sebentar lagi pemilihan kepala desa di kampung ini akan diadakan.
Seperti Bapak-bapak, Ibu-ibu ketahui,
Pilihlah pemimpin yang baik.
Yang berjuang untuk warganya.
Dan seperti bapak-bapak dan ibu ketahui,
Dalam pemilihan kepala desa bulan depan.
Saudari kita, Ibu Ratna, akan mencalonkan diri.
Bukan begitu, Ibu Ratna?
Benar sekali, Pak Ustadz.
Kenapa ingin jadi kepala desa?
Karena saya ingin seluruh warga di kampung ini hidup sejahtera, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, ibu-ibu, dengarkan betapa mulianya niat Ibu Ratna ini.
Nah, hadirin sekalian.
Bapak-bapak, ibu-ibu, perlu diingat.
Jangan salah pilih ya.
Dalam kesempatan pemilihan kepala desa nanti, ingat.
Pilihlah Ibu Ratna.
Kalau desa kita makmur.
Hidup kita akan senang dan tentram.
Bukan begitu, Bu Ratna.
Demikianlah tausiah saya ini.
Saya akhiri dan ucapan wabillahi taufik wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu.
Ibu, bapak-bapak, harap jangan pulang dulu karena.
Sebentar lagi akan ada door prize untuk ibu-ibu dan bapak-bapak.
Kalau gitu saya antar dulu Pak Ustadz ke depan. Silakan.
Katanya pengajian kok malah kampanye.
Saya juga jadi bingung nih. Kok
Ceramah ustadznya malah isinya seperti kampanye begini.
Yang penting kita dukung aja Bu Ratna.
Yang penting kita untung.
Aduh, Pak Bayu.
Gerah banget, nggak betah nih saya.
Udah tahan aja, bentaran doang kok.
Gayanya meyakinkan banget jadi ustadz.
Sayang, temen aku ini jago acting.
Apa aja dia bisa.
Apalagi jadi ustadz doang.
Tapi kalau si Ratna kepilih jadi kepala desa.
Jangan lupa sama gua.
Udah lo tenang aja.
Bini gue nih pasti menang.
Nih, bayaran buat lo.
Udah buruan, buruan, buruan.
Para warga desa yang saya cintai.
Saatnya sekarang saya umumkan calon kepala desa kita.
Di hadapan ibu-ibu, bapak-bapak,
Sudah ada dua calon kepala desa yang memenuhi syarat.
Yang akan bertarung untuk merebutkan posisi sebagai kepala desa.
Yang pertama, Bapak Haji Jono.
Dan yang kedua, Ibu Ratna.
Insya Allah kedua kandidat ini segera bertarung.
Untuk memenangkan pemilihan kepala desa ini.